Sebuah bunker atau ruang bawah tanah di sebuah perguruan tinggi ternama di Kota Makassar.
Diduga digunakan sebagai tempat penyimpanan narkoba. Hal itu dinyatakan oleh Direktur Narkoba.
Polda Sulawesi Selatan Kombes Pol Dodi Rahman Kamis siang. Namun polisi belum memberikan keterangan.
Nama universitas yang dimaksud. Polisi hanya menyatakan bahwa di dalam bunker tersebut.
Mereka menemukan bukti catatan transaksi jual beli narkoba sebanyak 3 kg, tapi tidak.
Dijelaskan jenis narkobanya. Polisi masih terus menyelidiki kasus ini dan memburu para pengedar.
Narkoba jaringan mahasiswa ini. Kejar itu jaringannya. Ada jaringan lapas dari pengembangan.
Itu jaringan ke lapas. Saya belum sebutnya lapasnya mana, biar tidak muncul dulu media. Sementara belum.
Kita sebutin lah ya, itu artinya yang jelas kita sudah temukan, tinggal kita menunggu momen untuk kita.
Di Makassar. Ya.
Dia ya ada brankas untuk penyimpanan barang bukti dan transaksional. Remaja atau apa? Baik.
Di Sukabumi, Jawa Barat, polisi menangkap seorang komisioner panitia pengawas Kecamatan Cibadak.
Seorang bendahara Panwascam, serta seorang penjaga kantor Panwascam karena diduga menggunakan narkoba.
Penangkapan dilakukan di kantor Panwascam Cibadak di Desa Sekarwangi, Kabupaten Sukabumi pada 4 Juni lalu. Dari hasil tes urin ketiga.
Positif menggunakan metamfetamin.
Menurut polisi, mereka ditangkap dari hasil pengembangan penyelidikan setelah membekuk seorang bandar narkoba di Kecamatan Cibadak.
Menanggapi hal itu, Bawaslu Kabupaten Sukabumi menyatakan akan mengadakan sidang pleno dan mengganti dua anggotanya yang terkena kasus narkoba.
Satu orang lainnya dianggap pihak luar.
Sebelum disampaikan juga bahwa sebenarnya.
Panwaslu kecamatan tersebut bukan berjumlah 3 orang, tetapi 2 orang.
Dua orang ini, satu orang komisioner atau pimpinannya, gitu ya, dan satu orang ini adalah bendahara.
Dua orang tersebut kini menjalani asesmen dari BNN Kabupaten Sukabumi untuk mendapatkan rehabilitasi.
Namun kasusnya masih dilanjutkan Polres Sukabumi.
Tim Liputan CNN Indonesia.